Lagi ah. Udah, nggak apa-apa, Sam. Bersihin WC doang. Ya hitung-hitung olahraga lah, cari keringetnya.
Gampang itu mah. Nguras WC doang, bukan nguras Danau Toba. Udah, Ih, gampang itu mah. Ih, gampang ya? Iya, tentunya. Lu semua sahabat gua kan?
Tentunya. CS gua kan. Tentunya. Fantastic Five. Tentunya. Bantuin gue beresin WC. Tentunya kita ke kelas. Yo.
Lu udah punya demenan belum? Maksudnya pacar. Bobby Mami ini menghina jangan. Saya jomblo ini bukan.
Karena tidak laku.
Tapi tidak ada yang mau. Ah, siapa bilang kagak ada yang mau sama lu? Hah? Kalau ada yang mau, bagaimana?
Ya, bener. Gimana lu kalau ada yang mau ambil lu? Ah, siapa Kak? Siapa? Siapa?
Ini klop tau nggak berdua ya? Lu akar kelapa, lu pohon beringin, same-same pohon. Akarnya same-same kuat.
Kokoh. Kalau lu berdua jadian, beuh, cinta lu berdua nih bakalan kokoh, kuat. Udah, lu coba dulu aja pacaran.
Sama dia lu demenan.
Ame akar kelapa.
Kalau emak lihat mukanya itu ada kemiripan.
Iya, beda tipis.
Nih, lo denger ya.
Kata orang tua dulu.
Kalau lo berdua mukanya sama, mirip.
Tukang gado-gado pergi berkelana.
Kalau emang jodoh udah gak bakal ke mana.
Mak doain lo berdua mudah-mudahan hubungannya.
Langgeng sampai kakek nenek.
Setia sampai mati.
Mak masuk dulu ya.
Siapa juga yang mau jodoh sama lo? Males banget.
Lu.
Dari jauh sudah memantau.
Di rumah Bang Billy.
Sudah lama Roman merantau.
Akhirnya datang kembali.
Daripada berlama-lama mendingan kita langsung berangkat. Waduh. Pak. Pak Umar.
Pagi, Pak. Good morning, Pak. Morning. Kita masuk ya, Pak ya. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Loh, kenapa, Pak? Kita kan nggak telat, Pak. Iya, kita juga udah rapi kok, Pak. Iya, Pak. Udah dimasukin juga bajunya.
Semuanya lengkap. Kalian memang sudah rapi. Kalian juga tidak telat. Ya udah. Ya udah. Tunggu dulu.
Kamu yang sudah bolos 5 hari. Tahu?
Mana aja kamu? Tidak ngasih kabar, tidak ngasih surat. Emangnya sekolah ini sekolah.
Nenek moyang kamu apa? Iya, Pak, iya. Apa ya? Iya, maksudnya saya minta maaf, Pak. Saya hilaf.
Hilaf, hilaf. Enak aja kamu. Kamu tahu nggak? Kamu ini sudah kelas 3. Sebentar lagi ujian.
Yaudah kalau gitu saya izin ke kelas, Pak. Nggak ada ampun. Hari ini juga sepulang sekolah kamu.
Harus bersihin semua WC yang ada di sekolah ini. Semua WC, Pak? Iya, kenapa? Kurang?
Tuh, rumah saya masih ada. Enggak, Pak. Sekolah aja deh. Sudah, sekarang kalian masuk kelas. Ayo masuk.
Kelas. WC lagi ah. Udah, nggak apa-apa, Sam. Bersihin WC doang. Ya hitung-hitung olahraga lah, cari keringetnya. Gampang itu.
Nguras WC doang, bukan nguras Danau Toba. Udah, Ih, gampang itu mah. Wih, gampang ya? Iya, tentunya. Lu semua sahabat gua kan? Tentunya. CS gua kan? Tentunya. Fantastic Five. Tentunya. Bantuin gua beresin WC. Tentunya kita ke kelas. Yo.
Kenapa? Kenapa lo?
Otot begitu.
Seneng ya, alhamdulillah.
Jangan pakai melotot.
Neng, ntar biji matanya keluar.
Seneng ketemu emak ya.
Lo kok bisa nyampe sini sih?
Mak mau ngasih door prize buat lu.
Pokoknya itu deh maksudnya.
Mak rindu, kangen berat sama si Neng.
Susan kan lagi sekolah.
Terus? Masa mau ngajakin ketemu?
Ntar aja ketemunya.
Ya ampun calon mantu.
Emak juga paham.
Kalau kemari lo lagi berpendidikan.
Mak bentaran doang, Neng.
Makanan sarapan buat elu.
Wah, itu apaan? Makanan bekal lagi.
Neng gak mau ya?
Neng gak doyan.
Bukan gitu, Mak.
Gue jadi bisa irit uang jajan sih.
Susan suka banget kok.
Susan terima ya.
Makasih ya, Neng.
Ya Allah, terima kasih banget.
Tapi mak pesen buat elu ya.
Lu jangan sampai mutusin si Bobby.
Terus kalau ada penghalang yang gangguin hubungan lo berdua.
Nih, berhadapan sama.
Terus terus jangan ya.
Jangan sampai bubaran sama dia.
Mak pengen lu sampai ke pelaminan hubungannya.
Ya udah kalau gitu mak mau berenang ke Cibatu.
Mak senang udah ketemu sama calon mantu.
Mak permisi dulu pulang dulu ya.
Ya Allah, calon mantu.
Kalau mantu, assalamualaikum.
Yang kuat, Susan, sabar.

Hari ini pacaran sama Bobby.
Susan harus kuat.
Ya Allah, 24 hari lagi lama bener.
Gak apa-apa deh, yang penting.
Dapet bekal.
kamu udah dapet info apa
Jadi gue dapet info.
Kalau Wulan pulang ke Rumania malam ini.
Terus sekarang rencana lo apa?
Jadi rencana gue gini.
Gue bakal nawarin diri buat nganterin Wulan ke bandara.
Terus dengan sengaja gue nyasar nyasarin.
Dan gue telpon Roman buat datang ke tempat itu.
Dan gue kirimin ke Om Andika.
Gue bakal bilang ke Om Andika.
Udah dengan sengaja ngalang-ngalangin gue buat nganterin Wulan ke bandara.
Gimana menurut lo?
Rencana lo kali ini tuh bagus banget, tau gak sih, Bang?